Tapi maaf, saya mendapat laporan dan pengaduan dari ibunya Revalina Putri.
Bahwa kamu terlalu dekat dengan Revalina Putri.
Dan beliau tidak begitu suka melihat kedekatan kalian berdua.
Alasannya, karena itu yang membuat kalian tidak konsentrasi dalam belajar.
saya berkata tidak boleh jadi pasangan saya
Itu hak mutlak.
Setelah kita berbuat baik, berusaha, terakhir berserah dirilah kepada Allah Subhanahu wa.
Apa pun yang Allah takdirkan itulah hal yang terbaik gitu.
Apa mungkin dengan begini Allah sudah memutuskan yang akan berjodoh itu adalah mama aku dan Abah?
Bukan aku sama Rai.
Aku harus putus sama Raya.
Tapi aku bakalan terus ketemu sama dia.
Karena aku dan dia akan jadi adik kakak.
Yaudah.
Jadi apa yang bisa saya bantu, Bu?
Anak saya yang bernama Revalina Putri, dia sekarang kelas 3.
Dan sebentar lagi akan menghadapi ujian.
Saya sebagai orang tua dan paling penting saya sebagai ibunya.
Saya ingin mensupport anak saya agar nanti bisa menghadapi ujiannya.
Tetapi saya juga butuh dukungan dan bantuan dari pihak sekolah.
Terutama kepada kepala sekolahnya sendiri.
Memangnya ada masalah apa dengan Revalina?
Jadi begini, Pak.
Anak saya belakangan ini dia tidak berkonsentrasi dalam belajar.
Padahal sebentar lagi menghadapi ujian nasional.
Belakangan ini anak saya suka nongkrong, main motor bersama siswa di sini juga yang bernama Boy.
Dia dekat sekali dengan Boy.
Ya, saya tidak mau anak saya jadi pacaran sama Boy.
Karena membawa pengaruh buruk kepada anak saya.
Tapi Boy itu siswa berprestasi di sekolah ini, Bu.
Menurut saya, ibu beruntung kalau anaknya bergaul dengan Boy.
Siapa tahu nanti anak ibu juga bisa ikut berprestasi.
Iya benar sekali, Pak. Alhamdulillah kalau seperti itu.
Tadinya saya juga berpikiran sedemikian rupa.
Malahan pas sewaktu dekat dengan Boy, dia makin ke sini makin malas belajar.
Makin mau main-main, tidak serius.
Saya hanya takut saja dia tidak berkonsentrasi dan tidak siap menghadapi ujian nasionalnya, Pak.
Terima kasih atas semua masukannya.
Kami dari pihak sekolah tentunya juga akan memfollow up semua masukan dari orang tua murid.
Termasuk anak ibu, Revalina.
Biar nanti dia saya panggil ke sini.
Oh, terima kasih sekali, Pak.
Terima kasih sekali.
Saya minta bantuan dari kepala sekolah dan pihak sekolah ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu, saya titip anak saya.
Makasih, Pak.
Termasuk di sekolah lo sendiri.
aduh aduh aduh

Aduh, aduh, aduh.
Aduh, pakai ketemu sama nih anak natchkal lagi.
Jangan sampai dia kasih tahu ke Reva kalau gue abis ngaduin Reva sama Boy ke kepala sekolah.
Ah, mendingan gue gak usah jawab aja deh.
Dih, ditanyain gak jawab.
Aduh, gue kebelet.
Akhirnya calonnya mama itu udah dapat restu dari anaknya untuk menikah sama mama.
Hah, Raya udah setuju kalau Mama mau nikah sama Abah.
Kok kamu diem sih?
Kok bisa ya?
Kenapa Rai jadi berubah pikiran kayak gini?
Gue cari ke mana-mana malah di sini.
Enggak deh, Van, Ki.
Berdua aja duluan.
Lo kenapa sih?
Kelihatan gelisah gitu.
Lagi berantem sama Raya?
Gue lagi pengen sendiri aja.
Udah kalau gitu gue ke kantin duluan ya.
Kita duluan ya, Ki.
kalian riap ya
Ada Adriana nyisihin nyokap tiri lo di kamar mandi.
Sumpah udah gue ketemu sama dia.
Masa sih, Mel?
Dia ngapain di sini?
Gue juga gak tahu Reva.
Kalau gue tahu juga.
Dia sih tadi waktu gue tanyain dia.
Nongos aja pergi kayak orang budek.
Reva, kepala sekolah mau bicara sama kamu.
Kamu ke ruang kepala sekolah sekarang ya.
Gue yakin ini pasti ada hubungannya sama mama.
Yaudah, gue ke sana ya.
Kayaknya Adriana ngadu sesuatu deh ke kepala sekolah.
Aduh, tapi ngadu apaan coba, Met?
Nih, lo bayangin ya, Reva tuh anaknya baik banget di sekolah.
Mana pinter lagi, juara kelas.
Bikin owner nggak?
Ada-ada aja deh tuh sini.
Yaudah yaudah guys.
Mending kita berdoa aja semoga gak ada apa-apa.
Lagian gue yakin kok kepala sekolah kita itu kan bijak banget.
Ya semoga aja dia gak terpengaruh sama Adriana.
Tapi kan lo semua tahu.
Kalau otaknya si
Iya, makanya banyak orang yang terluka.
Boy, kamu di sini ngapain?
Kamu dipanggil juga sama Kepsek?
Emangnya ada apa sih?
Ya, aku juga nggak tahu sih dipanggil.
Kalian tahu kenapa saya panggil ke ruangan saya?
Saya tahu kamu siswa berprestasi di sekolah ini.
Dan kami pihak dari sekolah.
Sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih.
Karena kamu sudah sering mengharumkan nama sekolah ini.
Juara Olimpiade Matematika se-DKI.
Juga petarung yang sportif.
Saya baru dengar kemarin.
Dari sebagian teman-teman kamu yang menyaksikan pertandingan kamu.
Saya mendapat laporan dan pengaduan.
Dari ibunya Revalina Putri.
Kamu terlalu dekat dengan Revalina Putri.
Dan beliau tidak begitu suka melihat kedekatan kalian berdua.
Karena itu yang membuat kalian tidak konsentrasi dalam belajar.
Kalian lebih banyak bermain daripada belajar.
Buat yang masalah ini menurut saya itu nggak benar deh.
Pengaduannya nggak benar.
Benar atau tidak?
Saya memang belum bisa memastikan.
Saya sudah mencari info.
Tentang kedekatan kalian berdua.
Ada beberapa siswa.
Yang memberikan info kepada saya bahwa.
Kalau soal berpacaran itu nggak benar, Pak.
Kita itu gak direstuin sama keluarga kita.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak